Saya pastikan bahwa sampai bulan Juni 2021 tidak ada beras impor yang masuk ke negara kita Indonesia.
Pernyataan Presiden Joko Widodo yang menegaskan bahwa pemerintah tidak akan mengimpor beras hingga pertengahan tahun ini.
Mengakhiri polemik rencana impor beras yang bergulir.
Usai Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyebut impor beras perlu dilakukan untuk menjaga stok beras nasional dan menstabilkan harga pada 15 Maret lalu.
Rencana pemerintah mengimpor beras yang diperuntukkan menambah stok cadangan beras pemerintah di Perum Bulog menuai kontra.
Salah satunya dari Direktur Utama Perusahaan Umum Bulog, Budi Waseso.
Budi meminta pemerintah tidak terburu-buru memberikan penugasan impor beras pada perusahaan yang dipimpinnya.
Mengingat saat ini petani akan segera memasuki masa panen raya.
Dan hingga 25 Maret 2021, Bulog masih memiliki stok beras sebanyak 923 ribu ton.
Bos Bulog sejak tahun 2018 ini menuturkan bahwa perusahaan yang dipimpinnya terus menyerap beras dan gabah dari petani.
Per 24 Maret 2021, Bulog bahkan telah menyerap beras hasil petani hingga 155 ribu ton.
Belum apa-apa kok kita sudah menyatakan import.
Apalagi yang sangat mendasar yaitu beras.
Kita masih terus menyerap, Bapak Ibu sekalian.
Hari ini terus kita menyerap.
Kami buktikan bahwa produksi dalam negeri itu cukup.
Bahkan bermasalah sisa dari produksi impor.
Bukan kali ini saja wacana impor beras meresahkan petani.
Guru Besar Fakultas Pertanian IPB sekaligus Ketua Umum Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia AB2TI.
Pernyataan pemerintah soal wacana impor kerap membuat harga jual tingkat petani menjadi anjlok.
Dwi pun menegaskan apa pun alasan pemerintah yang mendasari rencana impor jelang terjadinya puncak musim panen di bulan Maret.
Dinilai tidak masuk akal.
Selama ini penentuan harga penjualan beras menurut Dwi juga terus merugikan petani.
Karena harga jual gabah kering yang tidak menutup ongkos produksi. Masuknya beras impor akan membuat disparitas.

Saya tegaskan tidak akan ada KPP yang ditetapkan oleh pemerintah itu memunggungi petani.
Jadi pada saat itu HPP dinaikkan dari 3.300 HPP gabah kering panen ya, kita bicara ya, 3.300 ke 3.700.
Kenaikannya berapa? 12% kalau kita hitung.
Inflasi pada periode yang sama berapa? 21%.
Lebih lanjut, Guru Besar Fakultas Pertanian IPB ini menegaskan.
Wacana impor beras menurutnya akan membawa kerugian tak hanya bagi petani, namun juga bagi pemerintah.
Petani akan dirugikan jika hasil panen tidak terserap pemerintah.
Serta saat terjadinya penurunan harga secara drastis di tingkat petani.
Sementara pemerintah akan dirugikan saat stok Bulog menjadi melimpah.
Karena harus menyerap hasil petani ditambah beras impor.
Namun tidak mampu terserap pasar yang berakibat pada rusaknya cadangan beras pemerintah.
Sufiani Tanjung, Dwi Prasetyo, Jakarta.